Sendiri sih gue sebenernya gak mau lagi tinggal sama Adriana. Ngapain coba? Tapi kalau gue ingat pesannya mami.
Gue. Mau gak mau kan gue harus tinggal lagi bareng Adriana. Karena gue harus jagain bokap.
Gue dari niat jahat Adriana. Oh, gini aja. Kita buat Adriana sama bokap lu cerai, gimana?
Gila lu, masuk gampang gitu lah, Mel. Eh, Mel, lo tuh gak boleh kayak gitu. Itu tuh satu hal yang
Allah benci loh. Kalau misalkan lo ngasih saran kayak gitu, itu tandanya lo juga ikutin benci Allah.
Iya deh, Neneng Ustadz, Ustazah. Beli lo.

padahal ngerasa yang kayak terancam gitu

iya ya kayaknya bokap lo tuh udah dipeletin sama adriana
Gue dari Mahmud itu. Ya, makanya gue bingung sekarang. Gue harus ikutin omongan mami gue atau gue tetap.
Tinggal di rumah lama gue. Reva, gue bingung deh. Bokap lo tuh gak sama sekali gitu ya? Gak ada ngerasa yang kayak terancam gitu. Kok dia percaya
Masa bokapnya Reva langsung percaya gitu sih sama Adriana?
Nurut gitu kan.
Kayaknya nih ya, lo tuh harus banyak belajar sama Adriana.
Biar lo tuh dapetin cowok, terus udah gitu lo kuasain nih cowok.
Ogah banget gue jadi muridnya Adriana.
No, thank you.
Ya, tapi justru itu yang bikin gue dilema banget.
Karena kalau gue sendiri sih gue sebenernya gak mau lagi tinggal sama Adriana.
Tapi kalau gue ingat pesannya mami gue.
Mau gak mau kan gue harus tinggal lagi bareng Adriana.
Karena gue harus jagain bokap gue dari niat jahat Adriana.
Oh, gini aja. Kita buat Adriana sama bokap lu cerai, gimana?
Eh, Mel, lo tuh gak boleh kayak gitu.
Itu tuh satu hal yang Allah benci loh.
Itu tandanya lo juga ikut dibenci Allah.